Anda kembali lagi di Rosi dengan episode yang tidak biasa karena beberapa jam lagi kita akan menyaksikan pertandingan yang akan menjadi sejarah antara Timnas dan Korea Selatan.
Saya bersama Tommy Welly, pengamat sepak bola, Firzi Idris, wartawan olahraga Kompas.com, Roni Pangemanan, pengamat sepak bola.
Dan dua mantan pemain timnas Peri Sandria, top scorer Liga Indonesia 94-95, dan Christian Gonzalez 4 kali top scorer tahun 2005 hingga pertengahan 2000.
Akhirnya pertanyaan soal Coach Shin Tae-yong tetap melatih atau tidak terjawab melalui akun Instagramnya Pak Menteri semalam rasanya dikeluarkan.
Anda bisa menerima dengan lapang dada dan jantan?
Sesuai kesepakatan di atas kertas, konsekuen, PSSI harus konsekuen, perpanjang.
Cuma kalau versi saya harus ada insight sepak bolanya.
Dia memenuhi target 16 besar Piala Asia.
Harusnya Pak Erick itu punya insight sepak bolanya yang kuat, baik itu secara sepak bola maupun non sepak bolanya.
Besar Asia fakta kan disundul Kyrgyzstan. Disundul itu sebetulnya lolos bukan karena timnas Indonesia sendiri, tetapi didorong, dibantu oleh tim lain.
Kan gitu. Itu kan catatan.
Tapi kan itu harusnya ada di tim internalnya Pak Erick Thohir.
Bukan Bung Toel. Bung Toel kan cuma ngomong di luar.
Tapi tadi harus pertanyaan saya ulang ya, Bung Roni ya.
Karena pernyataan Coach Shin Tae-yong tahun 2000 berapa? Tahun lalu yang mengatakan bahwa stamina, bahwa mental itu kira-kira mental timnas Indonesia belum siap untuk bertanding.
Yang parahnya kan adalah membuat atmosfer bola Indonesia terbelah.
Anda kenapa pernyataan itu kok seperti Anda yang terluka?
Rasanya pelatih pemain timnas aja nggak gitu-gitu amat.
Kalau pelatih tarkam, pelatih kaleng-kaleng oke lah.
Dia pelatih tim nasional, dia representasi tim nasional.
Nilai yang harus dia usung di atas semuanya, filosofinya, etiknya, unity.
Karena menurut Anda pernyataan itu membuat jadi perpecahan.
Antara se apa?
Kepret itu sesuatu yang sangat merendahkan.
Oke, Anda kan di kompas.com itu kan apa?
Ekspresi publik itu kan bisa kelihatan dari sangat mudah kan di digital.
Ya, saya sih kalau lihat dari ruang ganti itu nggak kelihatan ada sesuatu yang nggak unit.
Itu yang tadi saya katakan kenapa Bung Towel yang sangat terluka dengan pernyataan.
STY, padahal pemainnya aja nggak gitu-gitu amat.
Setiap kali saya ke GBK melihat timnas tanding.
Pasti ada momen di mana mereka menyanyikan nama Shin Tae-yong.
Ketika timnas U20 main lawan Thailand kemarin pada menyanyikan soal Shin Tae-yong.
Jadi supporter Indonesia itu melihat progres yang udah di.
Kita analisis kalau itu sebagai sebuah progres.
Periodenya 3 di era Iwan Bule kan?
Enggak, tiga. Shayne Pattynama di era Erick Thohir.
Apakah serta merta? Tidak.
Bahkan naturalisasi sudah cukup banyak.
November kualifikasi Piala Dunia di Basra kita dibantai Irak.
Berikutnya kita main 1-1 lawan Filipina loh.
Dan itu menurut Anda tanggung jawab Shin Tae-yong? Tapi kan habis itu dia.
Apa tanggung jawab Peri Sandria dan Christian Gonzalez?
Atau kitman kan bukan loh, head coach tim nasional yang harus tanggung jawab. Itu.
Iya, habis itu kan setelah itu emang di Irak dan di Filipina kita terpleset.
Lalu berkembang di Maret GBK lawan Vietnam.
Bola mati, lemparan ke dalam.
Oke, Vietnamnya masih kuasai bola di babak pertama, masih tekan kita.
Ini omongan fair, analisis bola.
Ada tiga perubahan situ kan sejak main di GBK.
Pertanyaan kritis sekarang, Mbak Rosi.
Ini bagusnya kualitas naturalisasi atau kecerdasan taktikal Sinteyong?
Kalau kecerdasan taktikal Shin Tae-yong kenapa nggak dari kemarin dapet?
Kenapa harus nunggu Thom Haye dan Ragnar Oratmangoen?
Baru kemudian bisa 3-0 di Vietnam.
Karena main mungkin main di Jakarta itu belum ada mereka kan.
Artinya yang centing-centing itu berlebihan apa tidak proporsional?
Karena bukankah koki terbaik itu memerlukan bahan-bahan terbaik?
Ketika salah, pernah nggak dia fair mengakui bahwa ini tanggung jawabnya?
Kalau soal pecat, perpanjang apa nggak perpanjang urusan Erick Thohir.
Menurut saya juga Shin Tae-yong sebenarnya.
Ini kan Bang Toel lihatnya dari sisi yang kanan ya.
Kaki kiri sih biasa main sayap kiri. Udah ya.
Kalau saya sih lihatnya ya beberapa perkembangan yang dibawakan ke timnas Indonesia.
Pertama dari pertama ketika Indonesia bisa bermain.
Pratama Arhan itu sesuatu yang juga dia ciptakan.
Kita juga nggak menyadari bisa melakukan itu.
Ketika kita mandek lawan Jepang, emang nggak ada hasilnya.
Karena kita nggak bisa melewati midfieldnya Jepang.
Mengirim bola-bola jauh ke Elkan yang seorang back jadi seorang striker.
Nathan dari seorang bek kiri bermain jadi seorang pivot.
Kalau gitu kita tanya mantan pemain. Menurut
Bagaimana menempatkan penghargaan kita pada pelatih?
Kalau melihat dari perbincangan.
Kan biasa kan, kalau orang yang pengamat bola itu.
Macam udah lebih hebat dari pemainnya kan gitu.
Dulu kan Bung Peri juga sama Bung Christian kan.
Wah, benar-benar seperti orang yang komentarin bola.
Bisa main bola aja gitu kayaknya ya.
Nah, melihat seperti ini gimana?
Apakah memang faktor pelatih seperti tim STY?
Adalah seseorang yang sangat dibutuhkan timnas saat ini.
Ya, untuk saat ini memang Shin Tae-yong sangat dibutuhkan untuk di timnas kita ya.
Dan dia juga kalau menurut saya.
Saya katakan kontraknya diperpanjang.
Tapi kalau pribadi saya.
Shin Tae-yong itu memberikan sesuatu yang sejarah gitu buat Indonesia.
Atau meloloskan tim senior ke Piala Dunia.
Dan harus lebih tinggi lagi targetnya. Betul, ya.
Sebagai seorang pemain, kalau misalnya ada pelatih mengatakan,
Oh, pemain timnas mentalnya tidak.
Tadi apa yang kalimat yang membuat Anda terluka terhadap STY? Takut kalah sebelum bertanding.
Layaknya mental kita kalah sebelum bertanding.
Itu sakit hati rasanya ya.
Karena rakyat Indonesia ini rakyat pejuang semua gitu ya.
Apa yang dikatakan oleh Bung Towel ya?
Bahwa itu tidak seharusnya dikatakan oleh seorang pelatih. Tidak perlu.
Karena itu juga menyangkut mental kita juga nantinya di dalam pertandingan gitu.
Karena sudah menganggap kita tuh udah kalah bertanding gitu loh.
Misalnya saya bicara di tim, di klub ya.
Kadang-kadang juga ada pelatih bicara seperti itu ya.
Jadi buat intinya Bung Christian,
Tentang timnasnya yang mentalnya tidak siap.
Apakah sebagai seorang pemain itu bisa melemahkan semangat Anda?
Itu lebih semangat dan motivasi untuk saya.